Kita sudah menyiapkan roadmap ke depan, arahnya ke mana, ikut siapa.
Ini kan Mas Gibran sampai sekarang juga belum menentukan partai politik mana yang akan menjadi pilihan. Apakah ini memang pilihan Mas Gibran seperti itu kan besok untuk bargaining di pemerintahan sendiri kan penting juga Mas untuk bergabung dengan parpol.
Kalau masalah bargaining dan lain-lain itu nanti yang menilai warga ya.
Intinya kita sekarang fokus dengan pekerjaan yang ada, tetap turun ke akar rumput.
Dan ya kalau urusan itu tadi bisa sambil jalan lah ya.
Tapi kita sudah menyiapkan roadmap ke depan, arahnya ke mana, ikut siapa.